Bajunya bagus nggak, Mas?
Ini baju dari siapa?
Kan Centini suruh pakai bedak, terus suruh pakai gincu.
Papi baru males, jadi pengen ngopi-ngopi aja dulu.
Biasa sama teman-teman kos.
Eh, habis ini mau ke mana sih?
Ke mana-mana, Pi, ngerjain skripsi belum selesai nih.
Jangan terlalu serius.
Refreshing dikit biar gak tegang, oke?
Oke, Papi jalan dulu.
Have fun ya, Pi.
Serangan kedua segera diluncurkan, Pi.
Dapat pesan dari Bobby.
Katanya selesai kuliah.
Dia mau ngajak Cindy makan siang di Sariboga.
Oh gitu, Om.
Bobby nggak ngabarin aku, di telepon aku juga enggak, Om.
Oh iya, dia buru-buru, mungkin HP-nya lowbat, ya.
Oh yaudah deh Om, kalau gitu aku langsung ke sana aja ya.
Oke, jangan lupa restoran Sariboga.
Bahasa Inggris, Mas. Makan siang artinya.
Mau sama siapa?
Mau tahu banget apa mau tahu aja?
Tin, aku mau tau banget, Tin.
Kamu sama siapa?
Loh, kok sampean marah-marah gitu, cemburu ya?
Lucu sampean Mas kalau cemburu.
Tin, aku serius, Tin.
Mas, ya sama orang spesial toh, Mas.
Pergi aja sana sama papi.
Emang aku peduli apa, pergi aja sana.
Loh, justru perginya kan sama Mas Bobi.
Thomas, justru bapak itu baik loh Mas sama Centini.
Centini dikasih uang 300 ribu.
Bapak bilang kita makan di restoran Sariboga.
Sampean katanya ngerti loh tempat itu.
Jadi papi tahu.
Terus kamu dikasih duit?
Ini mencurigakan nih.
Jangan-jangan ini jebakan Batman nih, Tin.
Batman itu ada ya, Mas?
Tin, kamu gak usah mikirin Batman ya.
Yang penting sekarang kamu udah cantik.
Urusan jebakan Batman, Mas Bobi yang ngatur.
Lagian kalau Centini yang ngatur kan Centini nggak ngerti apa maksudnya Batman.
Alah, udah berangkat yuk.
Cuma dia juga bisa bahasa Jawa.
Akhirnya Bobby luluh juga sama gue.
Buktinya aja dia ngajakin gue makan siang.
Berarti gue gak sia-sia pakai jurus jitu.
Gue telepon aja kali dia.
Kok gak diangkat ya?
Ah, palingan dia lagi di motor.
Jadi gak denger deh.

Masa sih dia bohong? Gak mungkin.
Eh, sudah ketemu Bobby belum?
Om, aku udah setengah jam nih nungguin.
Ditelepon juga gak aktif lagi.
Oke, Om akan cek ke rumah ya.
Dia sudah jalan atau belum?
Cindy yang sabar ya.
Wah, ke mana dia? Kacau benar.
Kacau, kacau, kacau, kacau, kacau.
Papa, sebel deh.
Tadi kenapa tinggalin Rita di tempat?
Telepon dulu ya sebentar.
kecil lagi ini
Jadi tukang sayur?
Aduh, lu ngapain sih pakai nelpon-nelpon ke rumah majikan gue?
Kalau ada perlu telepon ke handphone gue aja dong.
Jangan nyerocos aja kamu.
Ye, kenapa lu yang marah?
Susilo anak Pak RW.
Kagak punya temen yang namanya Susilo?
Ah, ganggu gua aja lu.
Lu juragan?
Saya kirain siapa, Den?
Segera orang jahil.
Udah.
Den Bobby udah jalan tuh kan.
Satu jam yang lalu tuh.
Sama Centini kan?
Nggak tahu, katanya sih mau keluar tuh.
Ke rumah makan itu?
Iya, bilangnya sih begitu.
Ke restoran katanya.
Kapan gaji naik kan?
Tadi kenapa tinggalin Rita sendirian?
Baru juga ketemu.
Tadi ngedadak ada saudara masuk UGD.
Karena panik saya lupa semuanya.
Terus sekarang keadaannya gimana, Pap?
Setelah dirawat, oke.
Gitu ya, Pap. Ya.
Bisa telepon.
Atau SMS gitu.
Namanya tahu sendiri kan.
Jadi semuanya lupa.
Dirawat di rumah sakit mana?
Duh, masa